Minuman untuk siapa ini?
Ini minuman yang dipesan oleh Nimas Rati.
Untuk si Aa Kasep.
Yang jadi tamu kehormatan kerajaan.
Oh, kau ini sungguh tidak adil.
Sekarang letakkan minumannya di situ.
Lalu kau buatkan minuman untukku.
Baik, Gusti Senopati.
sambah permisi sebentar bu susino pati
Kalau gitu nanti kita sholat bareng ya, A.
Habis sholat kita ngaji terus kita selawatan.
Apakah tidurmu nyenyak semalam?
Terima kasih, Nimas.
Kau sudah memberikan kami kamar.
Nyenyak banget.
Syukurlah kalau begitu.
Apa kalian sudah makan?
Belum, belum, belum.
Belum, belum, belum.
Dayang. Kita mau kasih makanan.
Siapkan makanan.
Jadi juga kita makan enak.
Aduh.
Si Aman mah aya wae.
Atuh maneh aing mah.
Kamu yang ada-ada saja teh.
Kamu udah kepala sakit.
Diketokin pegang sapu sama cewek itu.
Nanti mah kalau ketemu Nyi Iroh.
Kita minta mantra yang afdol.
Bener pisan atuh aman.
Kalau gitu mah kita ketemuin Nyi Iroh aman.
Biar kita ngecilnya nggak salah deh.
Deui tah eta. Jadi ngerakeun kitu teh.
Ya udah kalau gitu mah kita ngeciling lagi.
Ini semua pasti hanya akal-akalannya saja.
Untuk mencari perhatian dari rakyat.
Astagfirullahaladzim.
Siapa kau sebenarnya?
Janganlah menjadi pengecut.
Putraku! Prajurit, kenapa kalian diam saja? Cepat bantu!
Siapa kalian sebenarnya?
Cepat, tunjukkan wajah kalian.
Jangan bersembunyi seperti itu.
Tidak perlu tahu siapa kami.
Tidak semudah itu.
Minuman untuk siapa ini?
Ini minuman yang dipesan oleh Nimas Rati.
Untuk si Aa Kasep.
Yang jadi tamu kehormatan kerajaan.
Kau ini sungguh tidak adil.
Sekarang letakkan minumannya di situ.
Lalu kau buatkan minuman untukku.
Baik, Gusti Senopati.
Hamba permisi sebentar, Senopati.
Mumpung tidak ada orang di sini.
Kau akan merasakan ganasnya racun ini.
Ini minumannya, Gusti Senopati.
Mohon maaf atas kelalaian hamba.
Terima kasih, Dayang.
Aku sungguh haus.
Lebih baik sekarang kau antarkan minuman itu.
Kepada tamu Nimas Rati.
Jangan biarkan dia menunggu kehausan.
Baik, Gusti Senopati.
Mati kau sekarang juga.
kau akan merasakan ganasnya racun ini
Aku
Kau
Sampai jumpa.